Divisi Humas Polri mendatangi Majelis Ulama Indonesia untuk membahas pembakaran bendera di Garut Senin 22 Oktober 2018 yang videonya sempat ramai di media sosial.
MUI menggelar rapat dengan Polri membahas aksi pembakaran bendera yang diduga dilakukan oleh anggota Banser.
Terdapat beberapa sikap yang dikeluarkan oleh MUI dalam menyikapi kasus pembakaran bendera tersebut.
MUI menyatakan prihatin dan menyesalkan adanya kejadian pembakaran bendera.
MUI meminta Polri bertindak cepat dalam mengusut tuntas kejadian ini dan mengimbau masyarakat menyerahkan masalah ini ke pihak kepolisian.
Kepolisian telah memeriksa tiga orang yang melakukan pembakaran bendera seperti dalam video pembakaran yang ramai di media sosial.
mui merasa prihatin dan menyesalkan kejadian pembakaran bendera yang bertuliskan kalimat taufik tersebut karena telah menimbulkan kegaduhan di kalangan masyarakat
kepolisian telah menyesalkan kejadian pembakaran bendera yang bertuliskan kalimat taufik tersebut karena telah menimbulkan kegaduhan di kalangan masyarakat
Jawa Barat. Kiki, bagaimana dengan perkembangan kasus pembakaran bendera yang terjadi di Kecamatan Limbangan, Garut? Silakan dengan laporan Anda, Kiki. Yuda, selamat sore. Satu hal yang kemudian bisa saya gambarkan kepada Anda terkait dengan bagaimana

Dari pembakaran bendera tersebut. Namun sayangnya hingga kini kami belum bisa mendapatkan informasi lebih jelas terkait dengan seperti apa perkembangan kasus ini karena dari pihak kepolisian dari Polres Garut.
kiki bagaimana dengan perkembangan kasus pembakaran bendera yang terjadi di kecamatan

kiki bagaimana dengan perkembangan kasus pembakaran bendera yang terjadi di kecamatan
Setelah video itu viral, sejumlah masyarakat yang kemudian tergabung dari Aliansi Umat Islam Bela Tauhid ini melakukan aksi damai di Kabupaten Garut.
Yuda, saya bisa gambarkan kepada Anda sore hari ini di alun-alun Kabupaten Garut ini kondisinya cukup ramai, dipadati oleh sejumlah masyarakat yang kemudian melakukan aksi damai.
Sebetulnya aksi damai ini bisa Anda lihat di belakang saya sendiri sudah dilakukan sekira pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Dan rencananya akan melakukan konvoi ke sejumlah titik.
Titik ataupun lokasi di kawasan Kabupaten Garut.
Namun konvoi tersebut tidak jadi dilakukan dikarenakan dilakukan peredaman oleh pihak Polres Garut sendiri untuk kemudian menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Sehingga dengan demikian pusat ataupun tempat yang menjadi lokasi dari unjuk rasa yang kemudian dilakukan ini dipusatkan di salah satu titik, yakni di alun-alun Kabupaten Garut.
Jumlahnya spesifik kami tidak bisa mengatakan berapa jumlah pasti.
Karena memang kami konfirmasi kepada koordinator aksi sendiri.
Belum bisa menghitung secara detail berapa jumlah yang kemudian datang.
Tetapi yang jelas mereka datang ini tak hanya dari Kabupaten Garut saja.
Untuk kemudian bisa memberikan sebuah statement keberatan terkait dengan video yang sempat viral terkait dengan pembakaran bendera tersebut.
Berdasarkan catatan yang kemudian juga kami lihat, kami dengar dari aksi unjuk rasa damai yang kemudian dilakukan.
Yang sempat tadi ada sejumlah pembicara yang mengatakan beberapa hal begitu, Yuda.
Salah satunya adalah terkait dengan aksi yang kemudian saat ini dilakukan.
Yang pertama yang bisa saya gambarkan dan sampaikan kepada Anda, Yuda, adalah mengenai mengutuk dengan sekeras-kerasnya perbuatan keji, yakni pembakaran bendera.
Karena sesungguhnya itu adalah bentuk penghinaan, pelecehan dan kategori perbuatan pidana yang menistakan agama.
Itulah yang kemudian menjadi pernyataan sikap yang disampaikan oleh Aliansi Umat Islam Bela Tauhid.
Tercatat ada 5 pernyataan sikap yang kemudian disampaikan pada sore hari ini.
Yang pertama itu, kemudian yang kedua adalah menuntut kepada para aparat penegak hukum.
Untuk segera memanggil, memeriksa dan juga menangkap serta mengungkap kasus ini yang kemudian harus betul-betul benar-benar diselesaikan.
Kemudian yang ketiga adalah menuntut kepada para pelaku agar bersegera taubat.
Kemudian secara personal dan kelembagaan menyampaikan permohonan maaf kepada umat Islam.
Kemudian juga yang keempat adalah menyerukan agar seluruh umat Islam yang ada di Indonesia, termasuk juga di beberapa titik di wilayah Garut ini untuk tetap tenang.
Dan juga kondusif menangani sikap ataupun hal yang saat ini masih dalam proses penelusuran dari pihak kepolisian.
Kemudian yang kelima adalah mengajak kepada seluruh umat Islam untuk tetap istiqomah memperjuangkan hak-hak terkait dengan agama Islam itu sendiri.
Itulah yang kemudian menjadi salah satu fokus yang kemudian dilakukan ataupun disampaikan dari berbagai umat yang ada di sini kepada sejumlah pihak terkait.
Dan yang menarik di sini adalah tak hanya dihadiri oleh umat yang tergabung dalam aliansi saja, tapi juga dihadiri oleh pihak Polres Kabupaten Garut sendiri.
Untuk kemudian bisa mengamankan dan juga menyediakan alur proses.
Yang kemudian harusnya benar-benar tertib.
Rasa-rasanya baru saja selesai ini aksi unjuk rasa yang kemudian dilakukan oleh sejumlah pihak yang ada di tempat ini.
Kita akan pantau kembali apa saja yang kemudian menjadi tuntutan lainnya.
Apakah masih akan ada yang ingin disampaikan atau tidak?
Sementara kembali ke Anda ke studio, Yuda.
Baik, Kiki, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Garut, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.